Kotak hitam pesawat Trigana Air IL-257 yang jatuh kemarin berhasil ditemukan.
Kotak hitam ini selanjutnya akan diserahkan Kepala Basarnas ke Komite Nasional Keselamatan Transportasi.
Black box sudah ditemukan di lokasi tempat jatuhnya pesawat.
Sehingga saat itu pada pukul kurang lebih sekitar jam 14.00 waktu Indonesia bagian Timur.
Dan saat sekarang akan dievakuasi, akan bersama-sama akan dibawa bersama-sama dengan tim evakuasi darat yang membawa jenazah melewati jalur darat menuju ke lapangan terbang Oksibil yang terdekat.
Kemudian baru dikirim ke Sentani, Jayapura.
Oleh tim KNKT, kotak hitam itu akan diteliti untuk mencari tahu penyebab jatuhnya pesawat tersebut.
Selain menemukan kotak hitam pesawat, tim pencari gabungan juga sudah berhasil menemukan 54 jenazah awak dan penumpang pesawat itu.
Kotak hitam dan jenazah korban rencananya akan dievakuasi ke Jayapura untuk diidentifikasi.
Evakuasi akan menggunakan jalur udara karena beratnya medan serta jauhnya lokasi kecelakaan pesawat itu.